Pernahkah Anda membayangkan bekerja di perusahaan internasional?
Di mana salah satu tugas utamanya adalah traveling.
Dan mengabadikan setiap sudut keindahan dunia dalam bentuk gambar virtual 360 derajat.
Seru banget ya, saya juga mau.
Keseluruhan inilah yang menjadi tanggung jawab seorang operator Google Tracker.
Koresponen Ruli Kurniawan tentunya akan coba mengajak kita berkenalan dengan salah satu dari mereka.
Dan informasinya harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Sejak tahun 2012, Google Trekker telah menjelajahi hampir tiap sudut bumi secara off-road.
Mulai dari landscape yang mengagumkan hingga bangunan cantik di berbagai benua.
Beragam tempat indah ini direkam oleh 15 kamera canggih pada tracker.
Yang nantinya dapat dinikmati melalui Google Street View di Google Maps.
Dengan tampilan 360 derajat.
Banyaknya gambar digital yang diabadikan ini tak lepas dari peran Google Tracker Operator.
Perbukitan, hutan, gurun pasir, hingga lautan disusuri para operator.
Demi informasi aktual tampilan sebuah wilayah.
Naslizam Hamdan merupakan salah satu operator Google Tracker.
Yang kerap menjelajahi wilayah Asia Pasifik.

Dua tahun ini telah bergabung dengan Google sejak 6 tahun lalu.
Bersama tim Google Tracker, ekonom asal Malaysia ini sudah mendaki Gunung Kinabalu.
Hingga menyelam di laut Pulau Tioman.
Bersama Nash, saya ikut menyusuri indahnya Danau Toba.
Mulai dari wilayah perairan hingga ke perbukitannya.
Dalam sehari bisa berapa kilometer?

ya tergantung pada kesehatan fisikal
Saya secara pribadi, saya bisa bawa kurang lebih 6 km.
Sekali jalan. Dalam tempoh masa mungkin 4 jam.
Ada persyaratan khusus seperti kita harus sering trekking.
Atau sering mendaki gunung.
Atau kita bisa menyelam.
Ada nggak persyaratan seperti itu nggak sih?
Biasanya kalau tugasan itu sendiri dia datang dengan kemahiran kita.
Dan kita juga akan belajar.
Sebab bergantung pada tugasan itu sendiri.
Kalau tugasan itu perlu kita untuk menyelam.
Dan lama kelamaan kita akan belajar untuk menyelam.
Kalau tugasan itu perlukan kita untuk mendaki.
Lama-lama kita akan belajar mendaki kan.
Kalau sekarang saya mau coba ini, bisa di pause dulu atau bisa langsung diganti saja?
Seeloknya di pause dulu.
Tapi kalau untuk
Karena beberapa saat bisa aja di transfer.
So ini beratnya sekitar 20.
Untuk yang lebih akurat.
Tapi ini kayaknya kalau kita angkat tadi tuh berat sekali.
Tapi ketika sudah dipakai ini nggak terasa tidak terlalu berat ya?
Jadi kerana backpack ini dibuat untuk mempunyai lapisan yang sesuai dengan keadaan.
Lepas tu beratnya juga dibahagi sama rata kan.

Namun jelas membawa tracker ini bukan pekerjaan yang mudah.
Bahkan bisa dikatakan cukup sulit di sini.
Karena butuh keseimbangan, kekuatan.
Apalagi kalau kita menghadapi medan yang cukup sulit seperti pegunungan.
Ataupun bawah laut ataupun underwater.
Yang pastinya juga membutuhkan ketahanan fisik yang luar biasa.
Jadi Abang Nas ini.
Ini benar-benar orang yang kuat juga ya.
Kita juga punya karyawan lain yang membantu ya.
Bukan saya seorang.